Rabu pagi matahari belum terbit di Bekasi.
Saya memutuskan untuk berangkat lebih pagi karena akan menjajal moda transportasi terbaru.
Kereta Light Rail Transit alias LRT Jabodebek yang sudah mulai beroperasi sejak 28 Agustus lalu.
Jarak antara rumah dan stasiun LRT hanya 2 km, maka sepeda jadi pilihan saya untuk berangkat ke kantor kali ini.
Kurang dari 10 menit, saya sudah tiba di stasiun Cikunir 1 kawasan Jati Bening, Bekasi.
Saya bukan satu-satunya pesepeda komuter yang akan menggunakan LRT.
Ada teman-teman Bike to Work yang juga akan menjajal kereta buatan dalam negeri ini.
Sementara satu pesepeda lainnya menuju ke titik yang sama dengan sepeda.
Jadi kita mau komparasi ya Om ya.
Kita teman-teman Bike to Work, saya dan Om Fahmi dan Om Budi.
Mau naik sepeda lipat masuk ke LRT.
Om Ruri mau naik apa nih?
Ini nih. Sepeda.
Dengan rute yang sama.
Dengan rute yang sama.
Rute sesuka saya dong.
Pokoknya nyampenya Iya, nyampenya siapa duluan sih? Dengan finish yang sama.
Di sana gitu ya.
Di LRT Jabodebek hanya sepeda lipat yang diizinkan masuk kereta.
Sementara sepeda non lipat dapat parkir di area.
Yang tersedia.
Pengguna sepeda bisa masuk stasiun menggunakan lift.
Untuk memasuki peron, pesepeda diarahkan untuk melakukan tap in kartu pembayaran lewat gerbang prioritas. Makasih.
Kita sudah sampai di stasiun Cikunir 1, tapi tadi kita tiba pukul 6.15, keretanya baru aja berangkat.
Jadi masih harus menunggu lagi.
Nah, informasinya headway antar kereta ini adalah 20 menit.
Jadi kita mesti menunggu 20 menit.
Kalau kita bandingkan dengan LRT Jakarta.
Ataupun juga dengan MRT.
Tentu LRT Jabodebek ini headway-nya jauh lebih panjang ya.
Sepeda sudah di Kalimalang.
Kita masih menunggu LRT.
Ada jeda berapa menit ya kira-kira?
Nah, kita lihat cepat mana pakai sepeda sama LRT.
Di area peron terdapat tanda akses masuk pesepeda dan penumpang prioritas lain.
LRT dari Bekasi tujuan Dukuh Atas tiba pukul 6 lewat 35 menit.
Untuk jam sibuk, kereta tidak terlalu penuh pagi ini.
Kami pun cukup leluasa berada di dalam.
LRT melintasi beberapa stasiun mulai dari Jati Bening Baru,
Halim, Cawang, Cikoko, hingga tiba di stasiun tujuan, yaitu Stasiun Pancoran.
Sudah sampai di stasiun Pancoran.
Sekarang jam 7 lewat 20 ya.
Tadi pintu kereta terbuka di stasiun Pancoran itu pada pukul
705. Jadi
Kalau kita hitung waktu perjalanannya Om, dari stasiun Cikunir 1 jam 6.35 sampai sini 7.05 berarti 40 menit ya?
Ya, sekitar 40 menit lah.
Dari sudut pandang bersepeda nih, bagaimana kesan-kesannya mulai dari masuk ke stasiun?
Di dalam kereta sampai tiba di tempat tujuan ini, Om?
ya lrt jabodetabek kan sebagai moda transformasi baru ya

Kita sambut baik dan.
Yang lebih membanggakan kali ini sepeda merasa terundang oleh.

Dari mulai stasiun awal tadi kita, saya lihat fasilitas parkir sepedanya sudah ada.
Walaupun belum semuanya ada sih kayaknya.
Karena kemarin saya berangkat dari Bekasi Barat itu belum ada.
Dan akses untuk sepeda memang kita pakai lift, ke atas pakai lift.
Dan tinggal dikasih guidance saja harus ke mana kan.
Kalau kita ngomongin soal efektivitas waktu, tadi waktu tempuh kita 40 menit ya.
Dengan jarak kira-kira sekitar 17 sampai
Kalau dibandingkan dengan moda lain atau dengan full goes misalnya.
Tadi karena kita juga membandingkan ya dengan teman-teman yang menggunakan sepeda road bike nih.
Yang asik hari ini kita ngebandingin di waktu yang sama dengan Om Rory. Ayo coba.
Di waktu yang sama kita tes dari stasiun yang sama.
Dan ternyata lebih dulu nyampe sepeda gitu.
Berarti ini LRT cukup lama.
empat puluh menit sepeda tadi berapa menit om

35. 35. Iya. Berarti jeda.
Kondisi macet atau tidak?
Tadi relatif lancar ya.
Seharusnya kalau berangkatnya agak siang mungkin lebih macet.
Tadi relatif lancar.
Oke, jadi ternyata masih lebih cepat naik sepeda road bike ya.
Dengan full goes tapi dalam kondisi lalu lintas tidak begitu macet seperti pada pagi hari biasanya.
Sementara bagi Budi,
Pesepeda sekaligus penyandang disabilitas ini.
Kehadiran LRT dari Cibubur dan Bekasi menuju pusat kota Jakarta menjadi angin segar.
Meski masih harus disempurnakan lagi.
Secara akses tadi ya cukup bagus ya.
Karena ada liftnya, kemudian masuknya juga pintunya lebih lebar gitu.
Ada khusus pintu untuk disabilitas dan juga yang memerlukan bantuan khusus gitu.
Sayangnya sih tadi di stasiun yang pertama tadi, stasiun apa Mas?
Cikunir ya, nggak ada petugas yang membantu saya gitu.
Mungkin petugasnya masih sedikit ya. Tapi yang di stasiun ini
Yang Pancoran ini tadi dibantu sama petugasnya, menurut saya udah bagus sekali.
Sehingga akses, masuknya akses dan juga aksesnya itu dibantu dengan petugas ketika kita membutuhkan petugas.
Jadi secara keseluruhan dari teman-teman disabilitas nih,
Seperti apa, apa yang masih kurang lagi yang harus dibenahi lagi nih untuk di LRT Jabodebek?
Yang kurang mungkin petugasnya dibanyakin ketika ada penyandang disabilitas.
Langsung disamperin apakah butuh bantuan apa tidak.
Kemudian di gerbongnya, di gerbong LRT-nya kalau bisa ada teks yang berjalan buat menyandang tuli ya.
Karena mereka kan nggak bisa mendengar apa itu.
Sepanjang bulan September, LRT Jabodebek beroperasi mulai pukul 5 pagi hingga pukul 6 sore.
Dengan tarif promo jauh dekat Rp5.000.
Nantinya, tarif berlaku normal yaitu Rp5.000 pada 1 km pertama ditambah Rp700 per kilometer.
Mahardika Utama, Nabil Haris, Jakarta.